Dengan apik, komunitas orkestra ini memainkan lagu Harta Berharga.
Komunitas yang sudah berdiri selama 10 tahun ini memiliki 150 anggota.
Dengan puluhan anak usia dini dan remaja.
Meski masih anak-anak, mereka sudah piawai memainkan berbagai alat musik.
Tak sedikit dari mereka yang mulai belajar musik sejak kecil.
Erin salah satunya.
Ia sudah belajar musik sejak duduk di bangku taman kanak-kanak.
Berawal dari bermain piano, Erin kemudian tertarik untuk mempelajari biola.
Kini, di usianya yang masih 17 tahun, Erin sudah dipercaya menjadi konduktor orkestra.
Siswi kelas 2 SMA ini juga ingin menjadikan musik sebagai profesi di masa depan.
Selama aku les itu aku sukanya bikin lagu sendiri gitu.
Dari situ aku jadi tertarik.
Buat ngikut bikin lagu. Nah, aku mulai bikin aransemen juga buat Trust.
Aku sekarang kan aku kelas 2 SMA ya, aku rencananya mau masuk kuliah musik.
Pengen jurusan komposisi, pengen nulis lagu buat game sama film gitu.
Erin beruntung, orang tuanya mendukung minat dan bakat musiknya.
Dari kecil sih saya mencoba beberapa kegiatan untuk mencari tahu sebenarnya.
Dia cocoknya di mana.
Jadi dari segi olahraga, ikut klub badminton, apa juga, renang juga, gambar juga, termasuk salah satunya musik.
Di sekolah musiknya itu kan ada kamar-kamar yang berbagai alat musik gitu ya.
Nah, kebetulan sebelahnya adalah biola, jadi dia akhirnya mengambil biola dan piano.
Karena kepengen katanya lucu gitu, gesek-gesek gitu kan.
Sedangkan saya sendiri karena saya bukan background musik.
Jadi ya oke lah kalau anaknya memang.
Explore, kenapa tidak gitu kan, siapa tahu memang di situ.
Tak hanya di dunia musik, di teater musikal juga banyak yang melibatkan anak-anak yang bertalenta.
Di salah satu training center teater musikal yang berdiri sejak 2000.
Dari total lebih dari 300 anggota, sebagian besar adalah anak di bawah usia 17 tahun.
Bukan sekedar acting, di bidang ini seluruh anggota juga harus menguasai skill menyanyi dan menari.
Salah satunya Syahnesa, anggota teater musikal yang masih berusia 13 tahun.
Mengawali kecintaan pada dunia seni dari kebiasaan menyanyi sejak berusia 3 tahun.
Akhirnya ia bisa bergabung di komunitas dan tampil di pentas teater musikal.
Pertama nyanyi, dari umur 3 tahun nyanyi.
Tadi lihat-lihat terus, wah coba nih dancing, karena lihat acting mereka bisa digabungin.
Jadi nyanyi sama dancing tuh bisa gabung jadi acting. Jadi aku yaudah deh coba-coba acting dan ternyata suka.
Dukungan keluarga dan orang tuanya punya peran besar dalam keterlibatan Syahnesa di dunia teater.
Ya, memang dari awal tuh anakku tuh kan kinestetik, sebenarnya dari awal itu.
Kemudian dia punya kakak yang memang di bidang seni.
Ya kemudian cuma aku ikut-ikutin aja. Terus ternyata kok aku lihat memang anaknya.
Cukup tertarik, dia paham tentang musik, paham ya sudah aku masukkan.
Aku cari tempat yang memang dia bisa mengakomodir apa yang dia suka.
Dia memang dari kecil sukanya bergaya-bergaya lah, kadang-kadang mau pakai baju yang.
Ya memang ke arah seni, bukan ke arah olahraga.
Sebaiknya orang tua mengetahui minat dan bakat anak sedini mungkin.
Yakni sejak usia balita.
Saat mulai bisa mengeksplorasi berbagai hal di sekitar.
Orang tua juga memiliki peran penting untuk memupuk bakat anak.
Kuncinya melalui dukungan komunikasi hangat dan terbuka.
Dan sebenarnya buat tahu bakat dan minat anak ini
Orang tua nggak harus selalu untuk mengikuti tes psikologi tertentu.
Orang tua kadang cukup untuk melakukan observasi dan pengamatan aja terhadap keseharian anak.
Seperti misalnya mengamati kegiatan apa yang tampaknya anak sangat
Senang untuk lakukan.
Kita bisa memperhatikan ekspresinya ketika dia misalnya mengerjakan tentang
Membongkar barang atau juga mungkin bermain dengan boneka, bercerita.
Kita memperhatikan juga bagaimana cerita anak ketika menceritakan kegiatan yang mereka lakukan.
Mana yang mereka lebih antusias, mana yang kurang antusias.
Psikolog menambahkan.
Orang tua juga perlu.
pertanyaan dari penulis
Memperkaya pengetahuan.
Tentang seni juga.
Berperan aktif untuk.
Membuka ruang
Eksplorasi anak baik di
Dalam maupun di luar.
Dukungan keluarga.
Misalnya dengan
Ikutkan anak di komunitas.
Seni.
Syifa Hanifah,
Tonga Pebro, Jakarta.